Para pelajar yang tinggal di Jorong Sungai Guntuang, Nagari Pasia Laweh, Kecamatan Palupuah, Kabupaten Agam ini
Setiap hari harus naik ke puncak perbukitan bernama Pakan Selasa.
Atau sering disebut kelok HP demi untuk mendapatkan sinyal ponsel.
Mereka mengerjakan tugas atau belajar di jalan raya.
Atau di pondok-pondok kecil di pinggang bukit hingga di puncak bukit.
Anak-anak ini seperti yang ada di belakang ini berasal dari kawasan bawah.
Dan sekolahnya itu ada sekitar 8 sampai 9 kilo.
Untuk mencapai lokasi ini, anak-anak ini juga harus berjalan kaki.
Atau menggunakan sepeda motor yang jaraknya juga mencapai antara 8 sampai 10 kilo.
Bukan hanya di sini, tapi juga ada di puncak sana.
Karena ini memang kawasan yang satu-satunya di daerah ini yang bisa menjangkau sinyal.
Perjuangan anak-anak ini untuk belajar belum selesai.
Selain medan yang sulit, mereka juga harus berhadapan dengan cuaca yang tak menentu.
Mereka bahkan rela menerjang hujan lantaran tidak ada tempat berteduh di sepanjang perjalanan.
Belajar, Pak. Oh, tugas, Pak, dari ibu, Pak.
Emang di rumah nggak ada sinyal?
Berapa jauh jalan dari kemari?
Kalau di rumah, kenapa nggak belajar di rumah?
Sinyal nggak ada, Pak. Udah.
Memang sinyal adanya di sini.
Sulitnya sinyal telekomunikasi bukan hanya menyulitkan pelajar dalam belajar.
Tapi juga dirasakan masyarakat saat akan berkomunikasi dengan dunia luar.
Mereka berharap persoalan komunikasi di daerahnya segera bisa teratasi.
Masyarakat kalau ada keperluan untuk menelepon ke pemilih.
Ya langsung di sini langsung komunikasinya.
Karena memang di sini satu-satunya.
Karena memang di sinilah satu-satunya tempat untuk bisa berkomunikasi dengan masyarakat.
Jaringan internet cuma satu-satu ya di sinilah.
Harapannya supaya di sini dapat jaringan internet, ya minta dibangun tower lah.
Kondisi ini sudah lama.
Bupati Agam Indra Catri mengakui masih sulitnya saluran telekomunikasi di wilayah tersebut.
Pihaknya berharap dengan kondisi yang terjadi saat ini dapat segera menemukan solusi terbaik bagi warganya.
Jaringan tidak ada.
Tapi untuk membuat jaringan dengan cepat kan tidak bisa.
Itu terkait dengan Telkomsel.
Itu sebetulnya sudah lama kita usulkan ke Telkomsel dan XL dulu ya.
Tapi tentunya perusahaan menghitung dari segi ekonomi.
Sementara itu, anggota Komisi 6 DPR RI, Andre Rosiade, berjanji akan memfasilitasi permintaan Pemkab Agam tersebut.
Saya minta Pak Bupati Agam, Pak Indra Catri, segera bersurat resmi kepada Dirut Telkomsel.
Dalam surat itu tolong titik mana saja koordinatnya.
Kecamatannya, kelurahannya, nagarinya.
Nanti surat itu saya minta, saya akan serahkan kepada Dirut Telkomsel untuk.
Pembelajaran secara online telah memunculkan persoalan-persoalan lain.
Terutama berkaitan dengan koneksi internet dan keterbatasan peralatan.
Warga berharap daerah mereka bisa segera terbebas dari keterasingan dan isolasi jaringan.
John Nedi Kambang, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.